Sekretaris Fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Bambang Wuryanto menyebut,
Fraksinya tidak akan memberikan sanksi kepada anggota fraksi PDIP, Harvey Malaihollo.
Yang diduga membuka video porno saat rapat di Komisi 9 DPR RI.
Menurutnya, kesalahan yang dilakukan Harvey adalah manusiawi.
Kita sebagai anak bangsa, saya merasa hari ini ada seolah-olah tiada maaf bagimu.
Kan begitu nih.
Ya toh, sudahlah, biarlah ini pelanggaran etik, biarlah MKD nanti yang mengambil keputusan.
Bambang menambahkan, Harvey tiba-tiba dikirim pesan melalui WhatsApp yang berisi konten video porno.
Namun ia tak memungkiri jika memang ada pihak hendak melaporkan yang bersangkutan.
Dengan alasan melanggar kode etik.
Anggota dewan.
Tim Liputan CNN Indonesia.